Hari sebelum Lebaran, suasana di Grand Darmo Suite by Amithya Surabaya.
Tak berbeda jauh dengan hari-hari sebelumnya.
Tetapi situasi akan berbeda pada beberapa hari mendatang.
7 hari sebelum Idul Fitri, okupansi hotel ini meningkat 30 hingga 40%.
Okupansi terus bertambah menjadi sekitar 50% pada 2 hari sebelum Lebaran.
Mulai H-2 sudah agak naik lagi, ya alhamdulillah.
Sekitar di 50% sudah masuk ke kita.
Hari H dan hari H+3 sudah ada pengetatan.
Setelah itu biasanya segmentasi kita itu sudden booking.
Jadi bookingnya di hari H tersebut.
Jadi insya Allah bisa naik lagi di hari tersebut.
Sementara di Fave Hotel Rungkut, Surabaya, okupansi baru meningkat 50%
Mulai 19 April hingga beberapa hari setelah Lebaran.
Tamu yang datang rata-rata untuk keperluan transit dan staycation.
Pada hari biasa, harga kamar di hotel ini sekitar Rp350.000.
Sementara mulai 19 hingga 28 April naik menjadi Rp500.000.
Karena memang high season itu pasti hotel full terus sih, Mbak.
Dari tahun ke tahun kita selalu full.
Bisa sampai semingguan itu kita full.
Itu rata-rata untuk apa stay-nya?
Rata-rata sih untuk transit karena kita juga dekat dari bandara.
Kemudian kita juga dekat dengan akses keluar masuknya tol.
Jadi memang kadang untuk stay keluarga juga.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia (PHRI) Jawa Timur mengatakan.
Okupansi hotel di Jawa Timur rata-rata mencapai 50%.
Untuk satu hari sebelum Lebaran hingga beberapa hari setelah Lebaran.
Harga kamar hotel di daerah destinasi wisata tentu lebih tinggi.
Seperti di Malang, Batu, Banyuwangi, dan Pasuruan.
Jadi peningkatan rate itu biasanya H-1.
Hari H, H plus 1 itu peningkatan ada peningkatan rate yang ada.
Tapi daerah destinasi itu memang relatif lebih tinggi.
Daripada daerah yang staycation.
Yang memang kota besar gitu, yang ditinggalkan ke daerah gitu.
Itu memang relatif lebih tinggi.
Di aplikasi akomodasi, harga kamar saat Lebaran hingga setelah Lebaran terpantau lebih mahal.
Okupansi sejumlah hotel di daerah destinasi wisata pun hampir penuh.
Saya mencoba melakukan pengecekan di salah satu aplikasi akomodasi.
Untuk tipe kamar deluxe pada
Hari sebelum Lebaran harganya sekitar Rp614.000.
Sementara pada satu hari sebelum Lebaran hingga hari H Lebaran.
Yaitu menjadi Rp870.000.
Sementara untuk hotel yang ada di Kota Batu.
Salah satu destinasi wisata misalnya yang ada di Jawa Timur.
Ini saya pilih The Batu Hotel.
Pada periode yang sama, yaitu 7 hari sebelum Lebaran.
Harganya sekitar Rp708.000.
Untuk tipe Superior King dengan balkon.
Pada saat satu hari sebelum Lebaran hingga hari H.
Menjadi sekitar Rp1.600.000.
Dan sudah ada peringatan jumlah sisa kamar.
Berdasarkan data dari PHRI Jatim,
Jumlah hotel di Jatim sekitar 3.000.
Hotel diminta melakukan persiapan untuk kenyamanan dan keamanan tamu.
Karena cuti bersama yang panjang.
Kanza Tamarindora, Meki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.